Sebanyak 20.000 orang semarakan Pesta Rakyat Simpedes tahun BRI yang digelar di Pandaan, Jawa Timur pada 26 hingga 27 Agustus 2022.
Menteri BUMN Erick Thohir menyebut acara ini penting sebagai upaya menyebarkan literasi keuangan dan pendampingan kepada pelaku UMKM.
Direktur Utama BRI Sunarso mengatakan event ini merupakan momentum kebangkitan pelaku UMKM Indonesia.
Pesta Rakyat Si Pedas datang lagi.
Dukungan terhadap usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM senantiasa menjadi fokus utama BRI untuk mengembangkan pangsa pasar mereka.
Pada tahun ini, BRI kembali mengadakan Pesta Rakyat Simpedes atau PRS yang dipersembahkan oleh tabungan BRI Simpedes pada 26 hingga 27 Agustus 2023 di Taman Chandra.

Turut hadir pada hari kedua Menteri BUMN Erick Thohir, Direktur Utama BRI Sunarso, Kepala Bank Indonesia Malang Samsun Hadi, Sekda Kabupaten Pasuruan Yuda Triwidya Sasongko, jajaran direksi dan Dewan Komisaris BRI, serta Direktur BRI Group lainnya.
Dalam kesempatan tersebut, Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan inisiatif pemberdayaan UMKM seperti Pesta Rakyat Simpedes ini penting sebagai upaya penyebaran literasi keuangan dan pendampingan kepada pelaku UMKM.
Selain itu, Erick juga.
Mengapresiasi upaya transformasi di perusahaan BUMN seperti BRI yang secara konsisten terus digalakan.
Hal ini diharapkan dapat menjadi salah satu kontribusi dan pendorong pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Direktur Utama BRI Sunarso menyampaikan event ini merupakan momentum kebangkitan pelaku UMKM Indonesia untuk menggerakkan perekonomian nasional.
Sunarso mengatakan BRI melihat pelaku UMKM di Indonesia sangat membutuhkan edukasi secara konsisten dan berkelanjutan.
Sendiri juga menjadi momentum bagi pelaku UMKM memperkenalkan produknya kepada masyarakat luas.
Sehingga melalui kegiatan ini dapat meningkatkan penjualan atau omset dari pelaku usaha.
Pesta Rakyat Simpedes BRI Pandaan ini menghadirkan lebih dari 150 UMKM binaan BRI unggulan Jawa Timur.
Dan dalam 2 hari dihadiri oleh lebih dari 20 ribu nasabah BRI Group, masyarakat umum, serta ratusan komunitas penggiat budaya Jawa Timur.
Dalam gelaran ini,
Pelaku usaha mengikuti panggung edukasi berupa kelas UMKM yang hadir dengan dua tema utama.
Yaitu besarkan usahamu dan hasilkan produk yang digemari, dan positioning brand dan membuat konten dasar.
Kegiatan PRS ini semakin meriah dengan kehadiran beragam bintang tamu mulai dari Via Vallen, Inul Daratista, Slank, Gigi, hingga Republik.